Inilah 10.000 hektar sawah yang ditanami padi milik para petani.
Di Kecamatan Pandih Batu, Kabupaten Pulang Pisau.
Yang akan segera dipanen dalam waktu dekat.
Sejak food estate masuk, para petani mengaku merasa sangat terbantu.
Dengan program yang diberikan oleh Kementerian Pertanian ini.
Ada beberapa kendala yang dihadapi seperti faktor cuaca.
Hingga menyebabkan hasil panen menurun.
Hal itu diakui petani sebagai hal yang biasa.
Kepala Dinas Tanaman Pangan Holtikultura dan Peternakan Kalimantan Tengah,
Sunarti mengatakan, pemerintah daerah sangat berterima kasih.
Karena Kalimantan Tengah dijadikan kawasan lumbung pangan nasional.
Sunarti berharap para petani bisa memanfaatkan dengan baik program ini.
Sehingga hasil panen lebih meningkat.
Agar hasilnya ke depan itu baik.
Tentunya dalam pola budidayanya mengikuti.
Pola yang sudah dianjurkan oleh para petugas-petugas kita.
Dari penyuluh kita yang selama ini mungkin mereka masih melakukan.
Budidaya dengan tabur benih langsung.
Meskipun dia menggunakan alat grader seat.
Tapi itu masih manual karena hanya untuk memudahkan.
Memang kelihatannya itu sudah seperti jajar legowo.
Tapi sebenarnya hanya pakai peralon yang ditarik.
Nah, itu nanti mempengaruhi dengan pertumbuhannya.
Sementara, Kepala Balai Pengkajian Teknologi Pertanian BPTP Kalimantan Tengah, Syamsuddin,
Menjelaskan kemajuan food estate di Kabupaten Pulang Pisau atas kerjasama semua pihak.
Sehingga masa panen ini sesuai dengan perkembangan yang telah ditentukan.
Jadi yang sudah panen ini dari total kawasan di Pandebatu.
Itu kurang lebih 5.000 hektar, itu belum ada 10%, 20% itu belum.
Karena ini baru yang ini.
Yang di sekitar.
Blok A, Blok B Desa Balanti Siam.
Namun demikian itu akan terprogres.
Sampai 2-3 minggu ke depan itu sudah akan habis.
Kenapa? Karena di sini panennya sudah modern lah sedikit.
Sudah menggunakan combine.
Dan itu dalam satu hari itu puluhan bahkan ratusan hektar yang dipanen.
Kementerian Pertanian akan melakukan penanaman di 30.000 hektare lahan padi.
Di dua kabupaten yang menjadi
Kawasan food estate sejak 2020 lalu.
Kabupaten Pulang Pisau 10.000 hektar.
Dan Kabupaten Kapuas 20.000 hektar.
Hingga awal Februari 2021, food estate terus berkembang.
Selain padi, kawasan ini juga dimanfaatkan petani untuk peternakan bebek.
Budidaya ikan, dan lainnya.
Sehingga tahun ini food estate bisa terrealisasikan dengan baik.
Sesuai tantangan yang diberikan oleh Presiden Jokowi.
Kepada Kementerian Pertanian.
Untuk menjaga ketahanan pangan di masa pandemi COVID-19.